Pertamina berencana meluncurkan gas LPG 3 kg non subsidi tahun depan.
LPG 3 kg menjadi produk substitusi bagi konsumen LPG yang tidak berhak mendapatkan subsidi.
Data Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan menyebutkan.
Hanya 25,7 juta rumah tangga yang berhak menerima subsidi LPG 3 kg.
Sebelumnya, ada 58 juta rumah tangga berhak menerima subsidi.
Layaknya Pertalite yang mencoba menggeser keberadaan premium.
Pertamina ingin menggeser pola konsumsi warga.
Dengan cara meluncurkan LPG 3 kg non subsidi.
Nantinya bentuk tabung akan sama dengan tabung melon.
Hanya saja warna cat tabung akan dibedakan dari tabung subsidi.
Sedangkan harga akan mengikuti harga keekonomian minyak dunia berkisar Rp25.000 per tabung.